Adriana, kamu gak usah kepedean juga deh.
Mending Boy mau balik.
Boy juga mikir kali, Adriana.
Dia lebih milih Reva seorang gadis.
Ya kan, dibandingin Jendes.
Aduh, pikir dulu dong.
Tunggu, lagian kamu juga.
Kan nanti kamu nolongin, jadi nggak bakal. Aku tinggalin.
Itu bukannya Boy ya?
Gue mesti kasih tahu ke Adriana.
Aku suapin sedikit aja.
Gue harus mikirin gimana caranya.
Gue cerai dari B.
Gue harus bikin rencana yang terdahsyat.
Supaya gue bisa deket deket lagi sama Boy.
Supaya, ya supaya itulah pokoknya.
Tapi caranya gimana?
Gue harus nyusun rencana yang terbaik.
Gue harus mikirin gimana caranya supaya Boy itu benci sama Reva.
Ataupun Reva benci sama Boy, ya sebaliknya lah.
Tapi caranya gimana?
Kok baru kepikiran?
Kalau gue sekarang itu kan karena nikah sama aki-aki.
Mau gak mau dandanannya juga kayak nenek-nenek.
Ya kan, sepasang tuh.
Pakai heels, tas ya.
Gayanya udah gak kayak anak muda lagi.
Terus rambut juga ya.
Kayaknya gue harus ubah penampilan gue.
Seperti awal waktu Boy mencintai dan menyayangi gue.
Gue harus dandan lebih modis, lebih cantik.
Mungkin dengan penampilan ataupun rambut baru.
Pasti Boy itu jadi cinta lagi sama gue.
Jadi keinget-inget gue dulu sama Boy.
Jadi makin susah ngelupain gue.
Ide bagus.
Dan gue yakin gue bakalan lebih baik dan lebih cantik daripada anak natchkal itu yang bernama Reva.
Gue lagi mikirin gimana caranya, tiba-tiba handphone bunyi.
Kesel kan jadinya.
Ririn, apaan sih dia ngirimin foto?
Sayang gue baru beli.
Maaf banget ya, please.
Lo jangan marah sama gue.
Jelas gue marah, gue kesel, gue bete banget.
Tapi gue marah bukan sama lo, Rin.
Tapi gue marah sama anak natsikal itu.
Makin besar kepala aja dia semenjak dia nggak tinggal di rumah ini.
Dia masih deket deketan sama Boy.
Makin bebas deket deketan sama Boy.
Dan laki gue juga malah ngebebasin.
Gimana gue gak kesel, Rin?
Lagian mereka juga bisa seberang jalan.
Lo liatin aja terus mereka, mereka mau ngapain lo liatin aja.
Walaupun lu jauh ya gak masalah, Rin.
Makasih ya, lo sahabat gue yang terbaik.
Wah, kesel banget seenak jidat ya.
Dia malah deket-deketin. Dia pikir gue tuh apaan, ha?
Dia gak menghargai perasaan gue.
Emang bener-bener anak natchkal gak punya hati ya.
Astagfirullahaladzim, kenapa lagi sih kamu, Nak?
Aduh, Mama bener-bener gak habis pikir ya sama Adriana.
Kalau mama copot jantungnya, mau ganti sama jantung apaan?
Kenapa sih, kenapa sih?
Untung Adriana masih bisa berpikir, bukan handphone yang Adriana hancurin.
Gimana nggak Adriana kebakaran jenggot, kesel banget ngeliat mereka malah berduaan bebas.
Mama sih sakit jantung.
Lihat dong, foto mereka makin lama makin mesra berduaan.
Seenak jidat ya.
Sakit hati, sakit jantung.
Mama kirim nanti ke rumah sakit.
Lagian kamu juga kan mama udah bilang.
Kalau kamu jauh dari B, Reva leluasa deketin Boy kesayangannya.
Abis deh tuh Adriana cintain sama Boy.
Iya, mama gak perlu ngingetin itu terus menerus.
Adriana juga tahu, Ma. Adriana memang salah kali ini.
Memang mama selalu benar.
Bukan kali ini mama selalu benar lah.
Jadi Adriana harus ngapain?
Adriana gak bisa ngeliat Reva berduaan sama Boy.
Makin bebas, leluasa mereka berdua sama Adriana.
Adriana, kamu gak usah kepedean juga deh.
Kalau Boy mau sama kamu, mending Boy mau balik.
Boy juga mikir kali Adriana, dia lebih milih Reva seorang gadis, ya kan?
Dibandingin Jendes.
Pikir dulu dong.
Lagian kamu juga.
Udah kehilangan Boy, terus kehilangan hartanya Be.
Nah, kalah banyak deh tuh.
Adriana jadi pusing yang maju-maju.
Nanti mundur-mundur nanti jatuh Adriana mah.
Itu Adriana udah gak peduli sama sekali.
Adriana gak pikirin itu sama sekali.
Adriana udah nyusun rencana.
Ya walaupun Reva gadis, Adriana cedes.
Tapi Adriana tetap lebih
Kelas daripada Reva.
Adriana akan ubah penampilan Adriana jauh lebih muda, lebih cantik.
Adriana akan potong rambut mungkin atau dandan lebih mama.
Tunggu dulu.
Kamu gak akan bisa ngalahin kecantikan seorang gadis.
Tetap aja dia menang banyak.
Gadis sama Janis beda.
Mendingan kalau menurut mama, jangan pernah kamu tinggalin Be.
Ya, paling enggak kamu masih sama.

Kamu balik aja sama Be.
Dan kamu paling nggak juga masih bisa ngontrol Reva untuk gak deket-deket amat sama Boy.
Masih tetap pakai otak.
Gimana? Jendes mau?
Mama sih gak mau.
Harga diri kali.
Sayang jadi jendes.
Bete banget ya gue.
Kayaknya mama benar juga sih.
Ya udah, mikir merengut, mikir merengut ya kan, baper.
Sekarang kantor aja.
Siap-siap yang cantik.
Bikin suaminya bertekuk lutut dengan penampilan yang sempurna.
Dibanding mewek-mewek gak penting juga.
Suami gak dapet duitnya.
Hah, udah deh. Cepet.
Ini kamar Adriana.
Mama yang balik ke kamar.
Mama yang balik kamar.
Balik, balik, balik.
Udah balik kamar.
Bebek kualat.
Gue disuruh balik ke kamar, di kamar gue.
Nyesel gue buang itu, mahal gue belinya.
Aku gak nyangka sama sekali kalau ternyata Akang Abah cepat sekali punya pengganti.
Ini mah doaku terkabul sesuai dengan keinginanku kayaknya.
Ampunkan hamba ya Allah.
Seharusnya hamba bersyukur dengan semua ini.
Kamu ngapain ke sini tumben banget?
Ya aku tadi keinget aja sama mama.
Mama cerita sama Mondi.
Kalau Abah udah punya pengganti, maksudnya apa?
Enggak kok, enggak ada maksud apa-apa. Enggak, beneran.
Mondi, kamu ke sini tadi kan mau nanyain keadaannya mama nih.
Lihat mama sehat, gak ada apa-apa.
Eh, kita makan es buah ya.
Di depan situ ada es buah yang enak.